Dan untuk melihat situasi terkini LRT Jabodebek sudah bergabung bersama kami.
Produser lapangan CNN Indonesia, Noval Zakwan, yang saat ini berada di Stasiun Dukuh Atas.
Seperti apa situasi di sana dan apakah antusiasme masyarakat sudah mulai terlihat di sore hari ini?
Ya, baik, terima kasih Ayu.
Selamat sore, saat ini sudah berada di stasiun LRT Dukuh Atas.
Dan memang ketika saya sampai di sini, itu sudah banyak sekali masyarakat yang berdatangan untuk menjajal LRT ini.
Dan memang ada beberapa rute dan seluruh rute itu sudah dibuka.
Dari mulai Harjamukti sampai Jatimulia itu dibuka semua.
Jadi masyarakat sudah bisa mencoba ataupun menjajal LRT ini.
Mulai dari jam 2 siang waktu Indonesia Barat tadi.
Dan jika melihat harga tiket pada hari ini sampai akhir bulan September nanti.
Akan ada harga promo.
Dari Kementerian Perhubungan melalui Direktorat Jenderal Perkeretaapian.
Yaitu tarif flat sebesar Rp5.000 ke semua rute perjalanan.
Jadi dari Harjamukti sampai ke Jatimulya itu flat Rp5.000.
Jadi bagi Anda yang ingin menjajal, langsung saja datang ke LRT Jabodebek.
Di stasiun mana pun dan memang untuk harganya itu flat.
Dan saat ini untuk mengetahui bagaimana experience atau pengalaman ketika naik LRT.
Pertama kali. Saya sudah berhubung dengan salah satu penumpang di sini.
Yaitu Mas Henry.
Oke Mas Henry, boleh diceritain nggak tadi pengalaman ketika naik LRT?
Dari stasiun mana sampai stasiun mana dan rasanya apa?
Tadi saya naik dari Bekasi Timur ya, Jatimulya ke Dukuh Atas.
Kalau menurut saya sih kereta ini nyaman ya, cukup mewah lah.
Untuk sekelas kereta di Indonesia ini.
Karena ini.
Pertama kali di Indonesia kereta yang bagus lah menurut saya.
Oke, terkait harga ini banyak masyarakat yang bilang bahwa harganya terlalu mahal nih.
Tapi menurut Mas Henry sendiri gimana penilaian terkait adanya fasilitas di sini?
Apakah sebanding atau tidak?
Kalau menurut saya sih dari semua fasilitas dan mewahnya bangunan.
Paslah ongkosnya segitu.
Cuman kembali lagi ke semua orang yang pakai ya.
Nggak boleh dipaksakan walaupun.
Kemungkin tidak mumpuni untuk naik ini.
Tidak boleh dipaksakan.
Kembali lagi ke setiap orangnya.
Oke, terima kasih Mas Haris. Selamat menjajal lagi nih.
Nah, jadi Ayu memang.
Beberapa masyarakat juga menilai bahwa sebanding dan namun.
Banyak penilaian juga yang mengatakan bahwa harga terlalu mahal.
Tapi hal tersebut juga dibandingkan dengan komuter lain.
Memang ada beberapa keuntungan yang bisa diambil dari menggunakan LRT.
Salah satunya adalah jarak tempuh ataupun.
Waktu yang lebih singkat jika dibandingkan komuter lain.
Tadi saya sudah berbicara dengan Mas Henry bahwa ketika menggunakan komuter lain,
Itu sekitar perjalanan dari Bekasi menuju ke Jakarta atau Dukat itu sekitar.
Jam lebih 30 menit sekitar seperti itu.
Nah, untuk menggunakan LRT itu lebih cepat 30 menit alias.
Jam saja dari Bekasi menuju ke Dukuh Atas.
Baik, terima kasih atas laporan Anda.
Produser lapangan CNN Indonesia Noval Zakwan melaporkan langsung dari Jakarta.
Selamat bertugas kembali.